akan dapatkan l berekaan dan kehidupan
Ini nama dive spotnya adalah Princess Mahena.
Jalur mudik ini dibuka, mudik dibuka.
Dalam pembicaraan dengan saksi Perdisambo.
Kemenangannya aja ya, tapi dari secara squad.
Di sana juga pertentangannya itu adalah soal cara.
Adalah menancapkan pucuk pohon sagu muda atau lane waifu pada sisa batang sagu yang telah ditebang. Ya itu? Kenapa ditaruh
Ya kan. Terus Firdan katanya sakit, soalnya Instagramnya hilang katanya. Habis putus kayaknya.
Bapak aja ngomong dekatan kan, karena naik motor udah ada angin kan.
Tapi kali ini memilih melakukan lawatan ke luar negeri.
Di sini pengunjung juga bisa mendapatkan edukasi tentang pengolahan produk pertanian yang cepat busuk atau kualitasnya menurun itu dan meningkatkan nilai tambahnya.
Kita juga sempet ngomong PC juga sama Habib lah. Iya.
Pak Jokowi yang dinilai mendukung Prabowo Subianto.
Selagi kosong ya udah kenapa enggak? Ya udahlah.
Biasanya jam-jam lapar sekitar jam 8.
Serta Pura Mangkunegaran sebagai tempat tasyakuran.
Sehingga pada saat Pak Kus dan Pak Agus ini melakukan pembersihan atau mengeluarkan sedimentasi.
Sehingga membahayakan kebebasan pers begitu, Reinhardt.
Mas Aldi. Buat kita perilaku hidup.
Makanya ini sebuah apa ya, sebuah keuntungan lah mereka bisa menang lawan Borneo tadi.
Perusahaan travel atau apa itu yang dipakai.
Mengutip pernyataan Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi,
Tapi yang lebih penting adalah.